Tapi ini mobil angkutan ya. Sejak resmi memiliki badan hukum, pengendara angkutan darat berbasis aplikasi teknologi kini dapat bernafas lega.
Sebelumnya kendaraan berbasis daring ini banyak mendapatkan kecaman karena dianggap tidak memenuhi aturan yang berlaku.
Uber dan Grab kini telah resmi berbadan hukum.
Menteri Koperasi dan UKM Anak Agung Gede Ngurah Puspayoga telah menyerahkan akta pendirian Badan Hukum Koperasi bagi Koperasi Jasa Perkumpulan Pengusaha Rental Indonesia atau PPRI.
Hal ini bertujuan untuk mengakhiri polemik seputar kendaraan berbasis aplikasi online.
Salah seorang pengendara Uber, Yongki Lukito, merasa ada perubahan yang cukup signifikan sejak Uber memiliki payung hukum.
Untuk sekarang ini sih setelah ada badan hukum ya, untuk Uber sendiri sih beroperasi lebih tenang, lebih aman gitu Mbak. Karena nggak ada rasa was-was lagi sekarang.
Sebelumnya sih ada ya, karena kan kita juga takut di jalan dirazia gitu ya kan, karena kan belum resmi ya kemarin-kemarinnya.
Terus sekarang sih udah lebih tenang lah ya, lebih enak gitu.
Sebelumnya, ribuan supir taksi angkutan umum berplat kuning berunjuk rasa agar pemerintah melarang kendaraan berbasis aplikasi online berhenti beroperasi.
Mereka menganggap Grab dan Uber tidak memenuhi aturan yang berlaku.
Salah satunya tidak memiliki KIR.
Kini, para pengemudi kendaraan berbasis teknologi.
Bisa melakukan ujikir melalui koperasi.